Kami mulai dengan informasi mantan Imam Besar Masjid Istiqlal.
Kiai Haji Ali Mustafa Yakub meninggal dunia di Rumah Sakit Hermina Ciputat, Tangerang Selatan pada Kamis pagi.
Almarhum sebelumnya hanya mengeluh masuk angin usai berceramah di sebuah acara.
Di Jalan SD Inpres, Pisangan Ciputat, Kota Tangerang Selatan, Banten.
Mantan Imam Besar Masjid Istiqlal ini meninggal dunia di Rumah Sakit Hermina Ciputat, Kota Tangerang Selatan, pukul 6 Kamis pagi.
Menurut keluarga, kepergian almarhum terkesan mendadak.
Ali Mustafa Yakub hanya mengeluhkan gejala masuk angin usai mengisi sebuah acara tausiah.
Di rumah sakit, dokter pun hanya menyarankan rawat jalan.
Maka kami sekeluarga menyatakan sangat berbela sungkawa.
Berduka sedalam-dalamnya.
Mudah-mudahan almarhum diampuni segala dosa-dosanya.
Kepada masyarakat bangsa Indonesia, doakan kami senantiasa sabar, sabar dengan ujian ini.
Rencananya, jenazah Kiai Haji Ali Mustafa Yakub akan dimakamkan di tempat pemakaman keluarga.
Persis di belakang pesantren Darussunnah milik almarhum.
Fahrul Rozi, Tangerang Selatan.